Awalnya Yulinda hanya tertarik mengoleksi beragam anggrek untuk kebutuhan rumahnya. Saya ambil barang dari teman-teman petani, saya
Kemudian melakukan penyelidikan dan mungkin pada akhirnya harus menyatakan sikap.
But actually requiring companies to use more sustainable packaging.
Ulekannya itu dipatahin aja, lihat dalamnya.
Bulog sekarang bisa membeli dengan harga pasar dan menjual dengan harga program.
Proses transisi berjalan dengan baik sehingga tugas konstitusional PDI Perjuangan.
Browsing dan buying activity di online itu mulai naik itu di 3 minggu sebelum Ramadan.
Housing through our Commonwealth.
Jadi dan ini dipasang di sebuah jalan desa beberapa puluh meter.
Dan karena keyakinannya, sehingga doa-doa dari para zairin ini.
Terus kemudian yang terakhir adalah untuk healthy and beauty.
Namun kini mereka juga sedang menuju jalan keluar.
Pendengar sekalian, larangan baru terhadap penggunaan plastik telah mulai berlaku di tiga negara bagian Australia.
Dan tidak dianggap normal apa yang kita anggap sebagai bentuk bentuk penyimpangan terhadap undang undang.
Ya, apalagi uang sejumlah itu.
Terutama sektor properti mereka yang terpukul cukup tajam.
Nah, namun ketika kami masuk ke dalam bangunan ini justru kerusakan dapat terlihat dari tengah ruangan, seperti ruangan ini yang terlihat atapnya rubuh.
Mensehatkan kulitnya untuk achieve itu.
Ini ada sebuah mesin pertumbuhan ekonomi baru karena akan ada kapital masuk ke IKN ini.
Persoalan pribadi. Jadi kalau Mbak Puan
Yang besarnya juga bervariasi, namun harganya di cap.
Terima kasih sudah berbincang dengan kami di sore hari ini.
Jadi siapa pun akan melakukan manuver di menit-menit akhir.
Baik, Pak Irwan, terima kasih sudah meluangkan waktunya di CNN Indonesia Connected.
Increases? What stops workers getting wage
Senior-senior saya pada main itu zaman breaker.
Jadi jangan terjebak dengan tren-tren yang mungkin bisa mengubah wajah total secara signifikan.
Laporan itu juga menemukan bahwa rata-rata harga sewa.
Nah, berarti kemarin ketemu Mas Gibran beberapa minggu lalu ya?
Dan angkanya di atas sekitar 5,16 miliar.
Ya, jadi sebenarnya tempat publik seperti kolam renang itu bukan faktor resiko ya untuk mendapatkan penularan hepatitis.
Di atas kertas, skuad Garuda Muda memang di bawah Uzbekistan.
Tapi ternyata ada beberapa skincare atau treatment yang dirasa cocok untuk wanita Indonesia.
Kan dipicu juga karena disiplin fiskal kita yang semakin bermasalah.
Skeptisme yang ada di publik itu.
Seneng banget yang disampaikan tadi tuh kita bisa menggantikan.
Ya, ini senada dengan apa yang disampaikan oleh Maruf Amin ya, Wapres saat ini begitu ya, Bang Habib.
Menurut manajer Pelindo Cabang Tanjung Mas Semarang Hardianto,
Tapi Sintayong punya pengalaman melawan Uzbekistan.